Menyatakan terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah.
Melakukan tindak pidana turut serta melakukan pembunuhan berencana.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu dengan pidana penjara selama 1 tahun dan 6 bulan.
Menetapkan penangkapan dan lamanya masa penahanan yang telah dijalani terdakwa dikurangkan sepeluruhnya dari pidana yang dijatuhkan.
Menetapkan terdakwa tetap berada dalam tahanan.
Menetapkan terdakwa sebagai saksi pelaku yang bekerja sama atau justice kolaborator.
Menyatakan barang bukti adalah sebagaimana dalam surat tuntutan jaksa penuntut umum.
Membebankan terdakwa untuk membayar biaya perkara sebesar Rp5.000.
Demikianlah diputuskan dalam rapat permusyawaratan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Pada hari Jumat tanggal 10 Februari tahun 2022.
Oleh kami Wahyu Iman Santoso selaku Hakim Ketua.
Morgan Simanjuntak, Sarjana Hukum dan Alimin Sarjono.
Masing-masing sebagai hakim anggota.
Putusan mana diucapkan dalam sidang terbuka untuk umum.
Pada hari Kamis tanggal 15 Februari tahun 2020.
Oleh kami, Hakim Ketua didampingi.
Hakim anggota tersebut.
Dan dibantu oleh Saudara Aprisno SHMH dan Okta Aprianto SHMH.
Panitera pengganti pada Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Serta dihadiri oleh Rudi Imawan dan Sarjana Hukum Magister Hukum.
Jaksa penuntut umum, terdakwa serta tim penasihat hukumnya.